Terima kasih Anda masih bersama Redaksi Jawa Barat.
Peraturan Kementerian Kominfo tentang pembatasan jumlah penggunaan kartu operator seluler.
Dikeluhkan oleh pedagang kartu perdana seluler.
Di Bandung, omset pedagang kartu seluler mengalami penurunan akibat pembatasan ini.
Peraturan Kominfo nomor 21 tahun 2017 tentang pembatasan jumlah penggunaan kartu operator seluler.
Dikeluhkan oleh sejumlah pedagang kartu perdana.
Entang Dedi salah satunya, pemilik outlet ponsel di kota Bandung ini mengaku.
Sejak adanya aturan pembatasan penggunaan kartu operator seluler,
Omzet penjualan kartu perdana menurun drastis.
Konsumen sendiri biasanya langsung beli, pasang, langsung bisi, pasang sendiri, sekarang udah nggak bisa. Kalau untuk isi ulang harganya beda. Kalau untuk dia bawa kakak, kayak mau lamar kerja katanya. Selain Dedi, Egi Regi, pemilik outlet ponsel di Jalan Gatot Subroto, Bandung ini,
Juga mengalami penurunan omset sejak aturan pembatasan penggunaan kartu operator seluler diterapkan.
Padahal, keuntungan menjual kartu perdana bisa berkali lipat dari menjual pulsa atau paket data ponsel.
Ya, ngaruh banget. Gimana pengaruhnya? Biasanya sehari.
Bisa 10 piece, kalau sekarang paling 2 sampai 3 doang. Bisnis jual
Beli kartu perdana dengan harga miring ini jelas menggiurkan para pedagang serta pembeli.
Dengan diterapkannya aturan pembatasan penggunaan kartu operator seluler.
Masyarakat menanggapi secara beragam.
Ya tanggapannya bikin repot aja, jadi nggak kayak dulu kan, kalau kayak dulu.
Kalau beli kartu udah langsung masuk kota, sekarang harus daftar dulu.
Jadi bikin ribet harus masukin dari ID NIK dari kakaknya dulu.
Iya, nggak setuju.
Nggak ada masalah.
Akan daftar aja ya. Kan lebih mahal jadinya, nggak apa-apa. Iya, nggak apa-apa.
Kan nggak bisa lagi untuk ngedaftarin, yang mending beli lagi aja.
Agak repot jadinya ya, soalnya kan kita pengguna pasti pengennya kan yang modal tukar kartu terus.
Jadi kalau misalnya ini untuk beberapa bulan sih mungkin oke.
Tapi kalau untuk selanjutnya harus kembali kayak yang ulang dulu.
Peraturan terbaru tersebut membatasi satu nomor KTP dan kartu keluarga.
Hanya bisa digunakan maksimal 3 nomor kartu.
Seluler yang sama atau berbeda.
Franky Wijaya, Bandung.